Aduh, lagi enak-enak kerja, nggak taunya lapar lagi tiba-tiba. Kayaknya masak
Cepet-cepet aja ya. Telur dadar enak tuh. Tadi lihat di YouTube, biar beda kita bikin telur.
Dadar crispy ala warteg ya di Morning Tips. Kocok telurnya dulu, terus kita kocok dulu sampai benar.
Benar berbuih. Tuangnya gini nih pemirsa nih, dari atas. Nah, buat bikin telur dadar crispy.

Telur ayam. Terus selanjutnya buat tambahannya biar telur nggak sendiri nih, ada
Irisan bawang merah, irisan daun bawang, irisan cabai biar agak sedikit pedes-pedesnya. Terus
Bumbunya. Bumbunya simple banget, cuma pakai 3. Ada garam, lada putih, dan kaldu. Kaldunya juga
Optional ya, mau nggak pakai juga nggak masalah, hanya untuk penyedap rasa aja. Yang pertama nih.
Kita akan kocok telurnya dulu, telur ayam, telur bebek juga nggak masalah sih, selera aja. Tapi
Punya telur ayam, udah deh. Kita langsung pecahkan 2 telur ayam di sini. Terus kita kocok dulu. Kuncinya
Adalah supaya telurnya crispy, kocoknya harus lebih lama daripada biasanya sampai benar-benar berbuih.
Oke. Setelah itu saya mau kasih tambahan bumbu. Di sini ada sedikit garam, disesuaikan aja sama selera.
Juga ada lada dan kaldu. Kita aduk lagi. Tercampur rata, baru deh masukkan bumbu tambahannya ini untuk isiannya.
Nggak harus semuanya ya. Yang paling penting adalah telurnya tadi benar-benar dikocok sampai berbuih.

Nah.
Oke, atau mau pakai tambahan protein yang lainnya juga nggak apa-apa sih.
Namanya juga bikin sendiri di rumah ya.
Oke, telurnya sudah cukup berbusa ataupun berbuih.
Langsung deh kita goreng.
Yang paling penting adalah minyaknya harus benar-benar panas.
Oke, sekarang minyaknya udah panas.
Dan pastikan jumlahnya juga lebih banyak daripada menggoreng telur dadar biasanya ya.
Nah, tuangnya gini nih pemirsa nih.
Setelah itu kita goyang-goyang sedikit.
Karena nih apinya juga cukup
Besar ya.
Dan minyaknya tadi juga sudah cukup panas.
Beda kan dari telur biasanya.
Pasti lebih nikmat dimakannya.
Tapi memang sih jangan sering-sering.
Karena minyaknya banyak banget kan.
Yang dipakai di sini.
Oke, ini piringnya sudah saya
Tata selada di atasnya.
Lalu kita tiriskan aja dulu sedikit minyaknya ya.
Masukkan deh crispy-crispy-nya di sini.
Biar tambah nikmat.
Telur dadar crispy warteg ala Daniar di Morning Tips.
Wah, enak banget.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi